Buah-buahan menjadi pilihan bahan paling gampang untuk membuat minuman detox.
Penelitian Universitas Katolik Widya Mandala Surabaya menunjukkan.
Sebagian besar buah dan sayuran tertentu memiliki kandungan antioksidan.
Yang mencegah kerusakan sel tubuh.
Minuman detox dari buah buahan mungkin tidak langsung mengeluarkan racun dari tubuh.
Tetapi kandungan zatnya bisa meningkatkan metabolisme.
Membantu kerja liver, dan memberi nutrisi alami.
Ada dua cara membuat minuman detoksifikasi yang mudah.
Dibuat jus dan direndam dalam air es atau yang biasa disebut infused water.
Kita akan buat yang paling mudah terlebih dahulu.
Hanya perlu memotong dua bahan ini menjadi beberapa bagian.
Lalu dimasukkan dalam wadah.
Dan disimpan dalam lemari es sebelum diminum.
Minuman detox juga bisa dibuat dalam bentuk jus.
Misalnya, mangga dan nanas yang sudah lama diketahui punya kandungan banyak mineral dan vitamin.
Yang mampu membuang racun dalam tubuh.
Bahan seperti mangga itu mengandung senyawa bioaktif yang spesifik.
Itu yang memang sudah banyak diteliti.
Itu dapat memodulasi proses detoksifikasi.

Kemudian juga buah nanas itu juga mengandung senyawa-senyawa fenolik.
Misalnya asam galat, katekin, epikatekin,
Yang dapat mengurangi radikal bebas di dalam tubuh kita.
Membuatnya juga mudah.
Satu buah mangga dan nanas ukuran 100 gram dipotong dan dimasukkan dalam blender.
Bisa ditambahkan madu atau air lemon.
Karena dua buah ini sudah manis dan segar.
Masukkan ke blender dan tambahkan air.
Minuman detok ini bisa disajikan dengan es batu agar lebih segar.
Kalau yang dari jusnya tuh rasanya lebih manis.
Karena mungkin udah dicampur kan kalau jus itu.
Kalau infused water kan dia masih utuh.
Jadi rasanya plain gitu sih.
Di badan tuh enak gitu.
Terus pencernaannya juga enak.
Jadi kalau tiap hari pagi itu.
Pencernaan saya tuh
Rasanya makin lancar gitu untuk melakukan aktivitas tuh nggak terganggu. Gitu.
Gampang banget kan buat minuman detox alami dari buah dan sayur ini?
Selain harus konsisten dikonsumsi tiap hari.
Kita tidak perlu juga menambah gula atau bahan lain yang mengandung pengawet.
Agar manfaat dari buah dan sayur ini bisa optimal diserap tubuh kita.
Surabaya, Jawa Timur.